Sedang aparat keamanan mengambil langkah-langkah untuk menjamin pengamanan aksi. Pihak kepolisian di sejumlah daerah bersiap melakukan pengamanan sebagai antisipasi terjadinya kemungkinan terburuk. Di provinsi paling timur Indonesia misalnya,
Sedikitnya lebih dari 1.500 personel pasukan Brimob dari 6 polda.
Dari seluruh Indonesia akan dikerahkan ke Timika.
Mereka membantu pengamanan di areal Freeport dan Kota Timika.
Diperkirakan sekitar 10.000 karyawan akan melakukan unjuk rasa pada Senin besok.
Personil dari Satbrimob Riau pagi ini akan sudah tiba.
Di Bandara Timika, jaminan keamanan kepada karyawan.
May Day tahun ini akan fokus ke pencabutan Peraturan Pemerintah 78 tahun 2015.
Dan pengupahan outsourcing di bawah upah minimum provinsi.
Hal ini diungkap Presiden Asosiasi Serikat Pekerja Indonesia atau ASPEK,
Mirah Sumirat, seperti dikutip dari laman detik.com.
Keberadaan PP 78 dianggap bertentangan dengan
Undang-Undang Nomor 13 Tahun 2007.
Undang-Undang Nomor 13 memberi peluang bagi pekerja.
Merundingkan gaji dengan perusahaan.
Sedangkan PP 78 menentukan gaji buruh berdasarkan laju inflasi.
Dan dinilainya tidak ideal.
Sementara itu, Ketua Umum DPP Serikat Pekerja Nasional Baso Rukman
Mengatakan para buruh memiliki persepsi yang berbeda.
Terkait konsep upah minimum.
Menurutnya, keberadaan PP 78 tahun 2015.
Tepatnya pasal 41, justru menjadi penjamin.
Agar para buruh tidak dieksploitasi.
Baso Rukman juga menyayangkan pemerintah yang tidak konsisten.
Dalam revisi hitungan upah minimum.
Selain pencabutan PP 78, May Day tahun ini juga berfokus pada ancaman.
Terhadap buruh di era digital yang dikhawatirkan.
Mengancam keberadaan pekerja belakang meja.
Kita akan coba bahas bagaimana menyambut Hari Buruh 2017.
Bang Iqbal, dari Serikat Buruh sendiri ada sesuatu hal yang berbeda?
Dari segi tuntutan, refleksi, atau mungkin kondisi realita.
Yang mungkin akan di highlight di aksi kali ini?
Ya, konfirmasi yang kita dapatkan besok 1 Mei.
Setengah juta buruh akan aksi ya.
Bukan karnaval, bukan festival, aksi.
Yaitu di 32 provinsi.
Untuk Jabotabek.
Dipusatkan di istana dengan titik kumpul di Patung Kuda jam 10 pagi.
Isu yang diangkat memang mengulang kembali.
Isu-isu yang sebenarnya hampir selesai.
Karena 2 tahun terakhir ini buruh merasakan.
Tingkat kesejahteraan dan perlindungan kepada buruh menurun.
Ya, 2 tahun terakhir.
Kami menyebut isu ini adalah host jatum.
Hapus outsourcing dan pemagangan, yaitu HOS.
Berdasarkan Permenaker Trans nomor 19.
Sesungguhnya hanya 5 jenis pekerjaan tuh.
Udah dijelaskan lebih clear oleh permen tersebut.
Di luar catering, cleaning service, security, driver dan jasa penunjang perminyakan.
Faktanya hari ini makin masif lagi.
Dua tahun terakhir.
Hampir di semua lini.
Hampir di semua lini.
mungkin di perusahaan yang bangsa arman juga ada
BUMN ya mungkin juga saya tahu ya.
Kemudian bahkan diperparah dengan sistem pemagangan.
Presiden Joko Widodo mendapatkan masukan yang keliru dari Menteri Tenaga Kerja tentang pemagangan.
Kalau pemagangan yang benar undang-undang kita nggak masalah.
Dengan memberikan hanya uang transport dan uang makan.
Dengan dalih magang.
Dengan dalih magang.
Ja adalah jaminan sosial.
Yang ingin kita minta adalah revisi.
Poinnya adalah jaminan pensiun itu nggak boleh diskriminatif antara pegawai negeri dengan pegawai swasta.
Dengan undang-undang yang sama.
Nilai iuran yang hampir sama.
Buruh 15 tahun lagi.
Tahun dari sekarang baru mendapatkan jaminan pensiun 300 ribu.
Kalau buruh swasta atau PNS memasuki usia pensiun.
Dan poin yang kedua tentang jaminan sosial adalah kita harus revisi aja lah.
Jaminan kesehatan ini melalui pajak.
Nggak usah melalui iuran.
Faktanya kan setiap tahun 6,7 triliun defisit BPJS Kesehatan.
Udah negara aja yang bayar.
Tapi bayar melalui pajak.
Fakta yang berikutnya adalah sistem INA.
CBGs membuat kacau.
Orang sakit tipes misal 10 hari masuk di rumah sakit.
Nanti karena 10 hari dengan sistem inasi bijis, suruh pulang, keluar.
Seminggu di rumah, nanti masuk lagi.
Antrian panjang, obat juga terbatas.
Oleh karena itu pajak aja.
Ada nggak Inggris?
Contoh Inggris adalah yang paling menarik.
Yang berikutnya kita sebut TUM.
Yaitu tolak upah murah.
peraturan pemerintah nomor tujuh puluh delapan tahun dua ribu lima belas
Tahun 2015 ini adalah penyebab dari upah murah.
Kita udah lebih murah loh daripada Vietnam.
Karena saya pengurus pusat ILO.
Data ILO terakhir yang dikeluarkan oleh ILO Jakarta.
Upah rata-rata ya, bukan upah minimum.
Laos itu 119 dolar per bulan.
Kamboja 121 US dollar per bulan.
Indonesia 176 US dollar per bulan.
vietnam itu udah satu ratus delapan puluh satu
Udah jauh kita tertinggal.
Malaysia 4 kali Indonesia, 506 US dollar.
Dan Filipina adalah 206 US dollar.
Fakta ini menjelaskan upah itu murah di Indonesia.
Anda bisa bayangkan sebagai contoh.
Karena PP nomor 78 dari sudut pandang kami ya.
Itu menyebabkan upah tahun 2017.
Naik hanya sekitar Rp130.000 sampai Rp260.000.
Kalau kita konversi dolar.
Itu 10 dolar sampai 20 dolar.
Kalau saya pergi ke Jenewa misal.
Lagi sidang ILO.
Saya makan kebab itu.
Jadi bagaimana mungkin?
Presiden mengatakan pertumbuhan ekonomi nomor 3 di dunia.
Tax amnesty yang paling berhasil nomor satu di dunia.
Tapi membayar gaji buruh sebulan.
Seharga satu kebab.
Yaitu inflasi plus pertumbuhan ekonomi.
Hak berunding buruh dihilangkan.
Kita bicara kesejahteraan.
Kalau hak berunding itu dihilangkan.
Oleh karena itu kita meminta TUM.
Tolak upah murah.
Kembalikan hak berunding.
Kita nggak meminta tentang berapa nilai.
Itu sebuah proses.
Pengusaha nanti punya pikirannya.
Buruh punya pikiran.
Pemerintah punya pikiran.
Bukannya kalau ada hak berunding.
Kalau misalnya ada kepastian itu.
Bukannya pengusaha dan buruh sama-sama diuntungkan.
Karena kepastian itu.
Justru kepastian untuk miskin.
Kepastian untuk miskin.
Bagaimana Anda mengukur?
Bahwa naik upah buruh.
Dengan pertumbuhan ekonomi nomor 3 di dunia.
Bahkan purchasing power parity nomor 7 di dunia.
Kita hanya dihargai satu kebab.
Jauh tertinggal di Vietnam.
Jauh tertinggal Malaysia.
Memang kita bisa debat ya.
Bagi sisi pengusaha punya kepastian.
Ya bagi buruh punya kepastian.
Kepastian untuk miskin.
gitu dengan upah murah
Gitu dengan upah murah.
Oleh karena itu.
Kita mengangkat isu.
Bukan berarti kita anti.
Kemudian bukan berarti kita.
Tapi kalau benar.
Statement dari presiden.
Pertumbuhan ekonomi nomor 3 di dunia.
Purchasing power parity nomor 7 di dunia.
Tax amnesti yang hampir 4.000 triliun rupiah.
Daya beli itu naik.
Karena kita percaya.
Kalau purchasing power parity naik.
Berarti pertumbuhan ekonomi naik.
Kalau negara kan tinggal membuat regulasi.
Nanti yang akan.
Pada intinya di level paling.
Mikronya itu kan.
Para pengusaha yang harus berhadapan langsung.
Dengan para buruh untuk.
Ada kompromi di situ.
Agak mengerikan nggak?
Tuntutan buruh kali ini?
Atau memang ini biasa-biasa saja?
Pengusaha menghadapi tuntutan yang
Cukup tinggi kayak gini?
Sejak keluarnya Kepres 24 tahun 2013.
Melakukan suatu kebijakan lah.
Yang pro kepada buruh.
Per tanggal 1 Mei itu.
Menjadi hari libur nasional.
Jadi memang kalau kita lihat.
3 tahun yang lalu.
Sampai dengan saat ini kan.
Tuntutan buruh itu selalu.
Yang tidak jauh dari.
Terutama ujung-ujungnya adalah.
Politik upah murah.
Kalau kami dari sisi pengusaha.
Ke depan ini.
Lebih kreatif lagi.
Kegiatan May Day.
Jatuh sudah tahun ini.
Tahun depan misalnya.
Kita ingin suatu.
Tema Hari Buruh itu adalah.
Mari kita tingkatkan.
Daripada buruh misalnya.
Jadi bukan menuntut.
tapi memberikan sesuatu yang terbaik
Ini ada keseimbangan gitu.
Bahwa ada terjadi penuntutan upah.
Tapi di satu sisi.
Kita juga pengusaha.
Terjadinya ada produktivitas.
Bagaimana supaya buruh buruh kita ini.
Harapan kami ke depan.
Apabila kompetensi buruh kita ini.
Akan lebih bagus.
Akan lebih baik.
Mungkin isu UMP ke depan ini.
Menjadi isu yang sentral.
Daya saing buruh kita ini.
Mau kita tingkatkan.
Karena kita menyadari bahwa.
Saat ini hampir ya.
Buruh kita ini berpendidikan.
Dasar dan menengah.
Nah, ini yang harus kita waspadai.
Apalagi dengan isu misalnya.
Akan masuk tenaga kerja asing.
Buruh kita ini.
Menjadi tuan rumah.
Di negeri sendiri.
Itu menjadi harapan kami.
Di samping regulasi pemerintah.
Tapi kita harapkan.
Buruh harus berbenah diri.
ini tanggung jawab pak iqbal
Dengan serikat pekerja.
Daripada buruh kita ini.
Semakin baik ke depan.
Yang sudah diungkapkan.
Panjang lebar tadi.
Masuk akal nggak menurut Anda?
Kita bicara sekarang.
Kadang-kadang kan UMP ini.
Jangan hanya dilihat.
Dari perspektif pengusaha.
Karena yang membayar itu.
UMP yang dituntut itu.
Kemampuan dunia usaha.
Ini nanti yang menetapkan siapa?
Ada di tengah ini.
PP 78 itu dilahirkan.
Supaya ada kepastian.
Coba Anda bayangkan dulu.
Pernah kenakan UMP kita.
Ini pengusaha ini.
Ini harus diatur.
Dalam arti kata.
Kalau setiap tahun.
Ini kita ini sampai kapan?
Jadi nggak bisa duduk bareng lagi.
Tarik ulur lagi.
Apa yang disampaikan Pak Iqbal tadi.
Kalau bagi kami pengusaha.
dengan ada pp tujuh puluh delapan
Ada satu kepastian.
Tapi kalau untuk apa yang
Dielaborasi Bang Iqbal tadi.
Nah, gini. Apa?
Iya atau tidak, Bang?
Kita akan lanjutkan dialognya.
Di segmen berikutnya.
kami akan segera kembali
Saya tetap akan bertanya ke Bang Sarman.
Tapi dijawabnya ya atau tidak.
Jadi tidak realistis apa yang dikatakan.
Iya dia serikat buruh.
Terkait dengan tuntutan buruh.
Hari Buruh kali ini.
Aspirasi Bang Sarman dan kawan-kawan.
Kata kuncinya itu benar sekali.
Kita harus meningkatkan kesejahteraan.
Itu saya sepakat.
Kesejahteraan semua kan.
Berarti artinya seluruh rakyat Indonesia harusnya sejahtera.
Tapi problemnya apa yang dikemukakan dari host jatumnya Bang Iqbal.
Itu adalah arahnya ini host jatum.
Lalu dan magang.
Ini question mark gitu ya.
Berarti yang dibicarakan Bang Iqbal ini.
Hanya bicara buruh formalnya.
Jadi apa yang terjadi?
Yang dibela untuk naikkan upah minimum.
Ini hanya sepertiga.
Yang 2/3 ini nggak dibela oleh Bang Iqbal.
Jadi problemnya adalah.
Anda menggenjot ini naik.
Tapi sebagian yang tidak mampu padat karya.
Mem-PHK atau tidak menambah.
Jadi tidak harus PHK.
Bisa saja dia tidak menambah.
Nah, argumen ini kita punya data menunjukkan.
Contoh pabrik rokok misalnya.
Yang dilakukan otomatisasi.
Tidak tambah orang.
Lalu dia akan pensiun pelan-pelan kan?
Dia nggak harus.
Bisa juga dia PHK.
Tapi tidak harus dia PHK.
Dia diamkan aja.
Jadi jumlah nggak bertambah.
Akan berkurang secara natural.
Gimana kita tahu?
Data produksinya naik.
Tidak, produktivitas naik.
Jadi apa yang terjadi adalah.
Karena tekanan tinggi sekali.
Meminta upah minimum naik.
Misalnya pekerjaan yang sangat sederhana.
Yang nggak mungkin masuk dalam konteks.
Maka yang terjadi adalah.
Jadi apa yang terjadi ini?
Semacam silent operation aja.
Solusi pengusaha yang untuk menjawab.
Kalau nambah orang.
Itu dia khawatir.
Kalau punya pabrik besar.
Ya udah kita tambah mesin.
Bahkan sekarang robot itu bisa.
Digunakan untuk mempackage.
Banyak pekerjaan yang sudah dilakukan.
Jadi ada aspek teknologi.
Yang membuat pekerjaan ini.
Tapi orangnya tidak bertambah.
Sektor informal ini akan.
Mereka yang pendidikannya tidak tinggi.
Jadi yang tidak mampu bersaing secara teknologi.
Kalau Bang Iqbal ini kan S1 lagi.
ITB bukan ya?
Jadi hebat sekali.
Masuk ITB aja udah susah gitu.
Dengan kata lain.
Gampang untuk dapat posisi.
Nah, tapi bagi mereka yang cuma SD, SMP.
Nggak bisa baca.
Bahasa Inggris apalagi.
Nggak bisa internet.
Outsourcing itu adalah impact dari teknologi.
Bang Iqbal benar sekali.
Bahwa sekarang ini.
Itu semua adalah outsourcing.
Contoh dari teknologi berkembang.
Perusahaan keuangan itu kan sekarang.
Boleh nggak ada kantornya.
Pakai gadget.
Semua adalah aspek teknologi yang tidak kita lawan.
Tidak mungkin kita lawan.
Karena dengan demikian.
Jadi mereka yang bekerja di sektor keuangan.
Yang teknologinya tidak gagap.
Akan tumbuh pesat.
justru dampak dari jika tuntutan bang ibal itu direalisasikan semua
saya mau kasih tau impact nya
impact nya adalah

Adalah.
Mereka yang ada di sektor formal sekarang.
Tapi karena jaga tokonya gede.
Saya harus dikasih upah minimum berapa?
4 juta sehari.
Lama-lama dia pakai toko.
Jadi apa yang terjadi dengan retail?
Reformasi yang demikian pesat ya.
Toko itu nggak diperlukan.
Yang diperlukan cuma layar.
Anda buka semua ada.
Di.
Baju.
Bisa beli.
beli tv bisa
Dampaknya bagi kesejahteraan buruh yang jutaan itu?
Jadi buruh formal yang ada di retail lama-lama hilang.
Jadi informal akan melebar secara teknologi.
Bang Iqbal teriak-teriak 4 juta lah rupiah naik jadi 5 juta.
Tokonya udah hilang, Bang.
Mau kerja di mana?
Ini salah sasaran, Bu.
Jadi saya hanya ingin mengatakan ini repot.
Mau bicara outsourcing itu adalah sesuatu yang
Anda tahu bahwa yang perusahaan perusahaan online itu kan dia nggak punya pegawai, nggak punya toko.
Pegawai dia punya yang urusan teknologi.
Tapi dia nggak punya yang jaga toko gitu loh.
Dia nggak punya pabrik yang memproduksi makanan.
Ibu rumah tangga.
Saya ibu rumah tangga misalnya boleh jualan catering.
Bapak mau pesan nggak usah ke restoran.
Kalau restoran kan bayar pegawai.
Saya di rumah masak sendiri.
Bermitra tadi itu.
Jadi Tokopedia saya tinggal naruh nama saya.
Harusnya tuntutan buruhnya menyesuaikan.
Tidak membela yang itu.
Dia belain yang di pabrik.
Juta yang pabriknya lama-lama hilang, tokonya hilang di retail.
Maaf Bang Iqbal, saya hanya ingin mengatakan padat karya yang akan rontok pertama.
Dan ini sudah terbukti di studi kami yang pabrik rokok.
Dan itu jumlahnya lebih besar Ibu Nina?
Awalnya dululah mereka bekerja sebagai buruh.
Lama-lama pabriknya akan hilang, nanti garmen itu nggak lagi kerja di perusahaan garmen.
Karena kan nggak mampu bayar 4 juta.
Biasanya buruh jahit kan satu potong baju 100-200 ribu.
Kalau di Jawa Tengah mungkin 50 ribu nih.
Kalau di Jakarta 300 500 ribu.
Ini contoh ya.
Saya akhirnya dari PHK, dari pabrik, bekerja pabrik, saya masuk menjadi pekerja rumah.
Kalau saya pekerja rumah, saya dipesan oleh engkohnya tadi 50.000 sepotong ya Bu, selesai.
Tapi saya bukan pekerja pabrik lagi, Bang.
Nggak bisa dapat 4 juta.
Saya udah itu bagi orderan.
Itu bagi buruhnya.
Nah, makanya saya mau mengatakan.
Soalnya seperti apa Bu?
Dia bekerja cukup pakai TV.
Kalau saya pengusahanya satu orang, tapi saya bisa mempekerjakan 10 orang ibu rumah tangga, tetangga saya.
Saya nggak harus jadi pengusaha yang punya toko kan.
Saya cukup punya layar gadget itu.
Kan saya nggak perlu banyak tempat, saya garasi saya, pak kamar tidur saya.
Kalau bisa kita rangkum, Bu, dalam satu kalimat, apa yang bisa menggambarkan?
Saya setuju menaikkan upah dalam arti produktivitas.
Tapi caranya memang tidak dipaksa.
Dengan sebuah tuntutan yang pukul rata.
Kalau perusahaannya seperti mobil, otomotif, Bang Iqbal dulu kan di sana itu wajar.
Karena pabriknya pasti formal kan, mesin.
Tapi kalau usahanya itu padat karya, repot.
Bayanginnya gitu ya.
padat karya itu seperti apa sih bu
Misalnya bisa digambarkan.
Baju ya, orang buat baju garmen.
Garmen ini kan baju ini padat karya.
Kita jahit tuh nggak bisa pakai.
Harus pakai mesin, tapi mesinnya perorangan.
Lalu masakan itu padat.
Yang membutuhkan jumlah karyawan yang besar.
Jadi service sector ada.
Ya, lalu jahit-jahit itu ada.
Ya boneka, pokoknya ini yang kerjaan tangan tapi kan bisa di order.
Yang tidak akan bisa Tidak terbela.
Perjuangkan.
Iya, karena dia akan masuk ke sektor informal.
Yang masuk di sini akan mengecil.
Dan yang terjadi akibat dia di sektor informal dia nggak dapat yang namanya jaminan sosial.
Karena nggak ada kewajiban.
Jaminan sosial hanya kalau dia.
Kalau sektor informal itu sukarela.
Kan nggak tiap hari saya order dia.
Tapi kalau kan wajar sekali Bu tuntutannya.
Upahnya kemudian dinaikkan supaya orang-orang yang bekerja di sektor formal ini bisa naik kesejahteraannya.
Jadi sebetulnya ada dua challenge-nya.
Challenge-nya adalah bagaimana supaya tidak dilarang untuk menggaji untuk sektor-sektor yang katakanlah tidak mampu bersaing dengan.
Jadi memang kalau di negara seperti Jerman itu ada segmented.
Silakan Bang Iqbal lihat itu.
Sektor otomotif beda lah target upah minimumnya dengan sektor yang lemah ini gitu loh.
Jadi nggak bisa dipukul rata semua harus 4 juta sebulan.
Kan abang tahu kalau begitu lulus gimana dong gitu kan.
Namanya baru lulus orang insinyur lain sama lulus SD, SMP yang jahit.
Kasih kesempatan Bang Iqbal untuk menanggapi, Bang.
Pertama, saya ingin mengambil data waktu saya ikut sidang G20 ya, G20.
Hadir pemerintah, L20 maupun B20.
Bisnis dan labor.
Dalam pemaparan tadi disebut formalizing workers.
Jadi dari sektor informal masuk ke sektor formal.
Saya ingin mengutip apa yang disampaikan Pak Sarman tadi.
Akibat 15 tahun, 20 tahun selalu upah murah.
Terjadilah formalizing workers.
Sebelumnya 30 juta sektor formal naik.
Jadi 33,7 juta.
Tapi setelah 15 tahun, 20 tahun upah murah ya.
Terjadilah formalizing workers.
Dan itu disampaikan di G20.
Pemerintah pun menyampaikan itu.
Nah, artinya apa?
Dengan tingkat upah yang layak.
Daya beli meningkat.
Daya beli meningkat, konsumsi meningkat.
Kalau saya punya upah 1 juta.
Ya, upah layak ya.
Maka pabrik tekstil yang memproduksi misal 1000 pieces.
Saya beli bahan-bahan tekstil meningkat.
Pabrik itu meningkat.
Dia menyerap lagi.
Yang tadi sektor informal.
Balik lagi tuh.
Kalau upah murah.
Lebih baik jadi pedagang martabak.
Lebih baik jadi pedagang sayur.
Upahnya murah di sana.
Jam sekian sampai sekian.
Kalau saya dagang martabak.
Tapi ketika upah menjadi layak, wah.
Lebih kecil dari apa.
Ini kan martabak ini informal.
Perdebatan itu memang ada argumentasi.
Oleh karena itu saya mengambil.
G20 memutuskan itu.
Oke, yang kedua.
Menjembatani dalam kebijakannya.
Yang tadi disebut sektor informal.
Labor intensif yang disebut tadi padat karya.
Tidak terbanting dengan kebijakan upah layak.
Ulang-ulang kami menyampaikan.
Kalau memang nggak mampu.
Dengan kebutuhan hidup layak.
Kan ukurannya KHL.
Kalau nggak mampu KHL Jakarta.
Jangan bisnis dicakung.
Itu udah benar.
Yang kaya lebih rendah.
Indonesia itu bukan Jawa.
Dari Sabang sampai Merauke.
Di mana tugas negara menjembatan itu?
Dari mana pengusaha kemudian?
Saya selalu mengatakan begini.
Anda melihat pengusaha maksa?
Masih ada kan?
Dia nggak akan mampu.
Mau makan di hotel.
Tapi harga warteg.
Mau bayar upah murah.
Tapi dapat infrastruktur yang bagus.
Maka bertahan dia Jakarta.
Pergi tuh ke Cakung.
Pindah kamu ke Boyolali.
Kan udah disiapin.
Karena insentif-insentif tadi.
Insentif-insentif yang sudah dihadirkan oleh negara.
Tentang sektor informal.
Walaupun saya kuliah.
Saya di UI.
Saya bukan penganut mazhab.
Saya penganut mazhab.
Negara harus hadir.
Tidak mampu bersaing dalam free trade.
Peraturannya lebih rigid.
Jaminan sosialnya tidak akan dapat.
Orang-orang apa yang upahnya murah itu nggak.
Di situlah negara membayar.
Yang kita sebut misal kalau jaminan kesehatan PBI.
Penerima bantuan iuran.
Kebutuhan dia tereduksi terhadap jaminan sosialnya.
Terhadap apa katakan transportasinya.
Sekarang negara sudah cukup.
Itulah maka akhirnya tuntutannya ke pengusaha.
Padahal tapi ini harus adil juga.
Apa namanya diberikan.
Insentif-insentif yang tidak mem-PHK buruh.
Kan 14 paket kebijakan ekonomi.
Semua melindungi pengusaha.
Nggak ada yang melindungi buruh.
Itu juga harus adil dilihatnya.
Jangan hanya ngeluh ketika buruh meminta.
Kemudian dia lupa.
Negara udah berikan 14 paket loh.
Itu sangat luar biasa.
Bahkan paket kebijakan ekonomi jilid 4.
Dengan keluar PP nomor 78.
Yang kami katakan memiskinkan.
Jadi sekali lagi.
Ketika ada sektor kelompok masyarakat.
Yang dia lemah.
Tapi setelah zona isasi industri tadi ya.
Labor intensif dia harus pindah.
Ke daerah-daerah yang KL-nya murah.
Yang bertahan di sini capital intensif.
Nah, oleh karena itu sekali lagi.
Harus memandang secara adil.
Saya bukan penganut paham kapitalis itu.
Saya penganut paham negara harus hadir.
Ketika ada yang kelompok lemah.
Jadi jangan beban itu ke pengusaha semua.
Jadi hadir peraturannya harus ada.
Subsidinya harus.
Sehingga ada ketemu gini ya.
Pengusahanya kalau misalnya ini kan.
Bang Iqbal tadi sudah mengatakan.
Tuntutannya sebenarnya realistis.
Kalau misalnya negara mau hadir.
Pengusaha juga mau Terhadap yang
Lemah. Dia harus.
Pengusaha juga mau berunding lagi.
Tidak memakai PP 78 yang sudah rigid itu.
Ya, jadi kalau kita dari pengusaha kan.
Tentu ada komitmen dong.
Bahwa.
Kesejahteraan buruh itu harus naik setiap tahun, yes.
Tidak mungkin misalnya seseorang itu.
Langsung memiliki suatu tingkat.
Kebahagiaan yang tinggi.
Jadi harus ada proses.
Katakanlah misalnya dengan adanya PP 78 ini.
Ini kan sudah betul-betul ada kepastian.
Bahwa kenaikan UMP itu.
Ya, akan ada kepastian.
UMP tahun berjalan.
Ditambah dengan pertumbuhan ekonomi dan inflasi.
Artinya di sini apa?
Semakin bagus pertumbuhan ekonomi kita.
Maka semakin bagus pula nanti kenaikan daripada UMP kita.
Dan itu disesuaikan juga dengan kemampuan dunia usaha.
Ini kadang-kadang UMP ini kan hanya dipandang seolah-olah bahwa UMP itu adalah merupakan gaji umum pegawai.
UMP itu adalah merupakan standar orang yang baru pertama kali kerja.
Non pengalaman dari masih bujangan. Safety net.
Jadi artinya di sini adalah.
Kadang-kadang memang kita bingung di jalan.
Ya, teman-teman Pak Iqbal ini.
Sudah kerja 5 tahun.
Udah 7 tahun.
Gajinya gaji di atas UMP.
Tapi masih demo.
Seharusnya yang demo ini kan anak mahasiswa mau lulus dong.
Karena UMP itu berlaku untuk mereka gitu.
Tapi oke lah.
Komitmen bagi kita tuh ada.
Makanya kami ingin ada kepastian dari pemerintah.
Jangan sampai kenaikan UMP itu.
Itu melewati batas kemampuan daripada pelaku usaha.
Dan itu untuk menyelamatkan.
Apa yang sampaikan Ibu Mundani tadi, 63%
Masih berpendidikan SD dan menengah.
Kalau insentif-insentif yang tadi sudah di.

14 paket, iya. Regulasi itu untuk pengusaha semua katanya.
Secara tidak langsung.
Pemerintah kan sudah banyak mendukung.
Perumahan untuk buruh.
Sudah ada kartu Indonesia Sehat.
Juga sudah diberikan.
Bahkan di Jakarta.
Untuk naik busway.
Itu sudah harga khusus untuk pekerja pekerja kita.
Pemerintah juga sudah memberikan insentif gitu loh.
Makanya kami katakan kepada.
Kalau pemerintah memberikan insentif.
Yang dipersoalkan buruh.
Berarti adalah kelompok dunia usaha.
Yang harus memberikan.
Di atas upah minimum.
Karena sudah diberi relaksasi tadi.
Itu kan yang makanya.
Yang kita persoalkan misal.
Bagaimana mungkin upah minimum?
Nomor 2 di dunia produksinya.
Newmont yang sekarang berubah jadi apa?
Iya.
Itu tidak adil.
Kalau kemudian mengeneralisir.
Apalagi ini data pemerintah ya.
2 juta ke bawah penerima.
Orang yang menerima upah.
2 juta ke bawah.
2 juta rupiah ke bawah.
Itu ada 15 juta orang.
Ini datanya Depnaker.
Orang penerima upah.
Yang di atas 2 juta rupiah.
Itu 15 juta orang.
Orang penerima upah.
Di bawah 2 juta rupiah.
Itu 42 jutaan orang.
Rata-rata upah minimum saat tahun 2006.
Penerima upah minimum.
Yang di bawah tadi 40.
Karena yang dibuat rata-rata tadi.
Kalau kita perhatikan.
Angka yang dibicarakan upah minimum itu.
Hanya berlaku untuk sektor formal.
Upah minimum itu.
Sekarang orang 5 tahun, 10
Coba nanti lihat di mungkin kawan-kawan jurnalis bisa.
Upah minimum jadi upah standar.
Itu di sektor formal.
Itu sebenarnya adalah.
Bagaimana pengawasan dari kementerian.
Saya ingin kasih tahu prinsip dulu.
Hanya masuk ke sektor yang punya.
Yang punya izin usaha.
Berarti dia sudah ada di sektor formal.
Yang saya katakan tadi di rata-rata.
Coba datang ke desa.
Yang dia itu definisinya bekerja.
Dari BPS itu.
Itu ada 19 jutaan orang.
Jadi supaya jelas.
Angka angkatan pekerja kita itu kan.
Definisi BPS berat.
Orang 1 jam bekerja dalam seminggu.
Itu disebut bekerja.
Wah, itu nggak benar angkanya gitu.
Jadi memang karena memang memandang.
Memandang sesuatunya.
karena memang angkanya memandang persis
Angkanya memandang perspektifnya.
Angka yang sama dipandang dari perspektif.
Jadi ini dianggap semua buruh.
Padahal bukan semua buruh yang dimasuk ke BPS.
Buruh, karyawan, pekerja tetap.
Dengan penghasilan tetap.
Itu konteksnya hanya di kisaran angka 40 juta.
Jadi makanya kalau dia tadi sebut.
Lebih dari 42 juta orang.
Itu pasti masukkan sektor informal.
Yang dikasih kategori BPS itu.
Hanya di kisaran 40-an.
Atau saya hitung sepertiga lah gitu ya.
Tapi hanya kasih gambaran.
Karena memang.
Datanya BPS hanya sebatas itu.
Jadi oke, kita akan lanjutkan dialog.
Nggak cocok menerapkannya.
Saya akan nanti kembali ke Bang Sarman.
Mengenai tuntutan-tuntutan yang seperti ini.
Kan tadi pemerintah sudah memberikan banyak insentif.
Untuk pengusaha, pengusaha harusnya.
Bisa relaksasi sedikit.
Insentif itu banyak banget.
Peran pemerintahnya saya.
Ya, peran pemerintah nanti kita akan bahas.
Bahas dulunya.
kita akan segera kembali usai cerita
Waktu kita tidak banyak lagi.
Kita akan bicara mengenai
Bagaimana pemerintah menjembatani ini semua?
Kalau tadi Bang Iqbal kan mengatakan.
Pemerintah ini jadi harusnya hadir.
Lebih jauh lagi memberikan subsidi.
Bang Sarman katanya sudah diberikan.
Banyak sekali manfaat subsidi dari pemerintah.
Untuk pemerintah sendiri.
Bagaimana memberikan insentif yang baik.
Sehingga tripartit ini bisa ketemu nih bang.
Ya, kalau bagi kita sih sebenarnya.
Kebijakan pemerintah saat ini.
Khusus yang menyangkut dengan UMP.
Menurut kami sudah sangat pas.
Udah sangat pas gitu.
Tinggal bagaimana saat ini kita bersama-sama.
Kita tahu kan saat ini kan kondisi ekonomi global.
Kondisi ekonomi di Eropa.
Di Timur Tengah.
Itu berdampak juga kepada kita.
Artinya dengan pertumbuhan ekonomi saat ini yang kita alami.
Juga tidak dialami juga oleh pengusaha Indonesia.
Jadi misalnya kalau.
Dengan kondisi ekonomi saat ini.
Ini juga pengusaha juga akan berat gitu loh.
Itu sesuatu tidak mungkin gitu loh.
Tuntutannya segitu nggak, Bang?
Makanya kami sangat berharap ke depan.
Ini kan isu-isu masalah tenaga kerja asing memasuk ini.
Juga kan itu menjadi isu yang harus kita sikapi bersama.
Makanya kami minta dalam rangka katakanlah Hari Buruh ini.
Bagaimana kita bersama-sama menjawab.
Ini yang harus kita tingkatkan.
Upgrade itu tadi kualitasnya.
Betul, bagaimana memiliki skill yang lebih baik.
Dengan demikian kita harapkan bahwa buruh kita berdaya saing.
Dan ke depan mereka akan digaji sesuai dengan kompetensi yang mereka miliki.
Kalau saat ini kan terkesan kita pengusaha adalah untuk menaikkan UMP ya sudah demo.
Tapi di satu sisi tidak ada perbaikan produktivitas.
Tidak ada perbaikan kompetensi.
Nah, ini harus dijalan.
Anda melihat dalam beberapa tahun terakhir pengusaha sendiri.
Mengalami kenaikan UMP pasti itu kan.
Tapi kalau kenaikan produktivitas, bagaimana kualitas para buruh pekerja setelah ada, Anda melihat ada Itu yang selalu
Itu yang selalu kita tuntut.
Karena gaji itu kan sebagian daripada operasional perusahaan.
Semakin bagus pendapatan perusahaan itu.
Maka semakin baguslah kesejahteraan yang diberikan kepada buruh.
Nah, ini kan sejalan.
Ya jangan selama ini misalnya minta gaji naik.
Minta UMP naik.
Tapi tidak dibarengi juga dengan produktivitas yang seimbang.
Itu harapan kami ke depan.
Supaya Hari Buruh ini bisa dijadikan evaluasi.
Katakanlah misalnya, tingkat produktivitas kita tahun ini segini buruh kita.
Tahun depan pada saat hari buruh ada kenaikan laporan.
Oh, kompetensi kita sudah naik.
Produktivitas kita sudah naik.
Sehingga ada keseimbangan antara tuntutan gaji juga dengan produktivitas yang dihasilkan oleh buruh.
itu harapan kita ke depan
Ini pemerintah sendiri.
Pemerintah sendiri kan bertugas untuk menengahi, membuat regulasi.
Regulasi seperti PP 78.
Bang Iqbal katanya harus dihapus.
Bang Sarman katanya harus dilanjutkan.
Ini sebenarnya regulasi atau peran pemerintah seperti apa sih yang diperlukan untuk bisa membuat ekonomi lebih kondusif, insentif yang baik bagi pemburu dan bagi pengusaha sendiri?
Apakah lebih rigid atau dibuat selonggar mungkin atau apa mekanisme?
Ya, karena saya melihat pemerintah kita tidak adil.
Tidak seperti negara lain yang adil.
Yaitu dia membela semua pekerja.
Nah, buruh itu hanya kira-kira totalnya seperti.
nah sepertiga lebih dikit lah mungkin tiga puluh enam
Dia nggak bisa demo.
Karena dia pekerja keluarga yang di desa-desa, dia datang ke Jakarta nggak punya duit.
Kondisi mereka gimana, Bu, sekarang? Tidak.
Gajinya nol, kalau di datanya BPS 19 juta pekerja orang Indonesia itu nol gajinya, pekerja keluarga.
Buruh tidak dibayar.
Di mana mereka bekerja?
Ya di desa.
Bentuknya seperti apa?
Kebanyakan di desa.
Itu tidak ter,
tidak terapa termaktub dalam statistik
Karena itu ada sakernas.
Sakernas itu statistik Angkatan Kerja Nasional.
Nah, yang dibela-bela besok ini maaf hanya di kisaran angka sepertiga tadi.
Itu pun juga tidak semua, saya bilang.
Karena buruh pabrik rokok tuh harusnya sebagian akan menangis atau calon pabrik apa buruh.
Karena udah nggak banyak buka lowongan lagi kan.
Kalau pabriknya itu banyak nambahin mesin, bukan nambahin orang.
Ya kita nggak merasa kehilangan karena dia nggak ngasih tempelan buka lowongan kerja.
Karena itu keniscayaan atau karena memang tuntutannya yang selalu terus meningkat? Keniscayaan karena teknologi.
Atau karena disinsentif selama ini dari peraturan pemerintah?
Satu, kebutuhan teknologi supaya produktivitas naik.
Dia pakai mesin robot.
Tapi ada kebutuhan produktivitas naik kan.
Dan dia tidak ingin berhadapan dengan resiko sosial kalau ada upah yang sangat rigid naiknya.
Ditambah pula pesangon yang sangat besar kalau PHK.
Jadi lihat bahwa aturan-aturan ketenagakerjaan itu sangat rigid.
Yang khusus mengatur-ngatur yang si buruh.
Buruh garis miring karyawan garis miring pekerja dengan pendapatan tetap.
Itu istilah BPS.
Nah, yang 2/3 ini maaf.
Kalau di negara lain, contohnya tadi apakah Jerman, apakah Amerika, itu ada namanya standar hidup layak.
Ya, hidup layak itu adalah hidup yang kira-kira bisa makan, bisa punya rumah.
Katakanlah kalau di Amerika dulu mungkin 1.000 dolar saya ingat atau 800-an dolar antara itu.
Nah, angka itu yang nanggung kalau di Jerman itu pemerintah.
Jadi bukan perusahaan.
nah ini yang harus penting
Jadi pemerintah itu membela sektor yang informal yang tidak masuk kategori pekerja buruh tadi.
Tapi dalam bentuk bantuan yang jelas.
Kalau bukan parsial ya.
Kalau sekarang ini parsial.
Ada tadi kesehatan disebut.
Tapi kan kesehatan kalau sakit.
Kalau punya anak yang sekolah.
Jadi harus ada bicara tentang overall.
Nah, cushion ini yang dipakai di Jerman.
Jadi artinya formalisasi yang disebut Bang Iqbal tadi benar.
Tapi caranya tidak dengan upah minimum.
Tidak ada di Jerman demo-demo upah minimum.
Karena upahnya udah layak.
Nggak kerja aja.
Unemployment insurance. Kalau di Indonesia.
Karena kuncinya Bang Iqbal salah baca data.
Di Jerman itu sektor informalnya hampir nol.
Jadi artinya apa?
Dia mencatat dengan baik.
Ini peran pemerintah.
Pemerintah Jerman mencatat dengan baik semua pekerja itu harus formal.
Jadi dapat decent job namanya.
Jadi bukan karena dipaksa demo.
Yang terakhir Bu Nina. Jadi ini penting. Ya, untuk Hari Buruh tahun.
Untuk Hari Buruh tahun ini dan tahun-tahun ke depan, menurut Anda apa yang harus disesuaikan sehingga tuntutannya pas, realistis, semua happy, ekonomi juga bisa tumbuh dengan semua ya happy lah.
Jadi rigiditas yang keterlaluan tadi itu harus dilihat pelan-pelan.
Saya percaya yang bayar 4 juta tadi sektor otomotif yang disebut Astra tadi mampu, Pak.
Jadi ada.
ya fakta nya pasti apa minimum
Saya ingin mengatakan di segmen yang tadi disebut ada istilahnya zonasisasi gitu ya.
Itu harus jelas.
sekarang kan memang enggak ada
Oke, itu peran pemerintah.
Jadi ada PR pemerintah harus bisa melihat mana sih daerah-daerah yang atau sektor ya.
Upah itu harusnya by sector.
Tidak bisa dipukul rata.
Itu yang saya nggak terima.
Karena dengan dipukul rata yang di padat karya ini terhimpit dan keluar ke sektor informal gitu loh.
Dan dengan adanya teknologi, ya orang susah masuk ke sektor formal karena pengusaha merasa nggak perlu toko.
Nanti kalau kita punya pegawai, saya PHK jadi susah.
Jadi logika itu yang dipakai.
Kalau Anda buat aturan terlalu rigid, orang takut jadi pengusaha.
Padahal kita perlu ribuan pengusaha di Indonesia.
Bang, gimana kemudian tuntutan buruh untuk tahun ini dan mungkin tahun-tahun ke depan sehingga semuanya happy, tidak malah menjadi disinsentif untuk ekonomi dan dunia usaha, Bang? Nah.
Ya tentu sebagai pemimpin buruh ya hos jatum itu akan disuarakan terus.
Kita setuju produktivitas, siapa bilang?
Tapi saya mengutip lah ya, McKinsey Global Institute yang melakukan penelitian dari tahun
2010 sampai 2004.
Terus kita mau debat apa kalau dibilang buruh tidak produktif?
Itu yang pertama.
Yang kedua, saya katakan sekali lagi, tidak ada upah minimum itu dipukul rata, nggak ada.
Salah Bu Nina.
Upah minimum itu berdasarkan KHL tiap wilayah itu beda-beda.
Kalau mau bicara sektor padat karya.
Pindah ke apa itu, misal katakan industri-industri di Sulawesi dibangun.
Jangan paksain di Jawa.
Dipaksain Jawa nggak mungkin mampu.
Oleh karena itu dia harus pindah ke daerah yang KHL-nya murah.
Nah, yang terakhir.
Global supply chain, seluruh dunia sekarang akan menghadapi.
Pengusahanya di mana?
Negara di mana?
Itu nggak jelas.
Misal kayak Nike.
Ada nggak pabrik Nike?
Di sini cuma tukang jahit.
Nah, global supply chain itu modal akan mencari.
Di situlah negara harus hadir.
Untuk apa bernegara?
Kalau masa depan itu orang di outsource.
Disuruh magang umur 25.
Saya penganut paham.
Negara harus hadir ketika terjadi pasar bebas.
Ini bukan kok brutal begitu.
Outsourcing dan pemagangan itu yang kita.
Lama-lama kalau Bang Iqbal frustasi dia akan bikin partai langsung masuk ke pemerintah jadi penguasa supaya negara bisa hadir.
Sesuai dengan keinginan apa yang kemudian Tapi harapan.
Seharusnya jadi pengusaha.
Demonya lebih konstruktif, boleh demo tapi Temanya tadi beda tadi, Bang. Betul, yang produktif.
Tapi produktif dia tidak nambah buruh pekerja.
Cuma nambah mesin. Oke, sekali lagi.
Sekali lagi intinya perdebatan kita ujungnya adalah kesejahteraan buruh.
Pengusaha juga.
Bahagia negara harus hadir di setiap lini kehidupan masyarakat.
Yang penting selamat Hari Buruh.
Mudah-mudahan buruh semakin sejahtera dan semakin baik. Di
Pengusaha maju, buruh sejahtera.
Pengusaha maju, buruh sejahtera.
Lapangan kerja bertambah. Menutup dialog.
Jangan maju lah.
Perbincangannya malam hari ini.
Rangkuman fokus bahasan kami malam ini akan segera hadir usai jeda berikut.